Pakai ini aja, Pak. Baju ini juga kan bagus.
Bagus apanya? Udah kumal begini.
Masih bagus ini loh, masih pantes.
Ya udah, siap-siap ya. Nanti Mama telepon Bobby sama Babe. Ayo toh, Pak. Ya, terima kasih ya, Man. Makasih apaan? Untung situ dateng. Jadi si Mai udah beli juga bukunya? Iya. Lu punya dua dong buku begini.
Man, persiapannya sudah sampai mana?
Udah sampai sini, Ndro.
Mumet maksud situ.
Ya udah pasti mumet, Man.
Bujangan mumet.
Nah, sebelum nikah mumet.
Nanti habis nikah lebih mumet lagi.
Kok jadi lu yang curhat sama gua sih?
Dah, kalau tahu begitu, gua beliin buku yang lain.
Eleh eleh babe, nggak ada yang tahu atuh kalau beli buku yang lain.
Eh, ternyata emak beli buku itu juga, gimana?
Iya ya. Terus gue beliin apaan ya?
Kagak ikhlas. Lo beliinnya ada maunya.
Ulu ulu beh, Ji, udah atuh.
Kan gue juga tawarin lo satu lagi sama yang dagang.
Terus yang nyuruh.
Gue beliin si Mai kan lu juga.
Ya, lu jadi orang bihun sih.
Pikun, bukan bihun.
Iya, pakai parfum ya?
Tadi aku mandi dulu.
Makasih ya udah mau nganterin Laras.
Gak apa-apa kali, sering-sering aja.
Jangan, kasihan Mas Pur.
Tenang aja, Bang Ojek kan ada tiga, bukan Mas Pur doang.
Juga bisa gantian kok minjem motor yang lain.

Di rumahnya emak ngeliat foto keluarganya Mbak Tati, Bang Ojak, emak.
Bagus loh, Pak. Katanya mau dipasang di kamar.
Kita bikin juga yuk, Pak, foto keluarga sama Bu.
Babe, ya Pak ya? Hah? Pak. Bentar ya Kak Cimot.
Lama juga Cimot tungguin kok.
Saya bukan tukang ojek, Mas.
Yakin, Bang, bukan tukang ojek?
Ya biasa aja dong.
Baju papa yang warna biru mana?
Biru yang mana toh?
Oh, di belakang.
Di bak lagi direndam.
Iya, uang di lemari lama banget.
Ya udah, Mama rendem.
Lantar papa foto pakai apaan?
Ya.
baju papa kan banyak
baju papa kan banyak
Baju Papa kan banyak.
Kalau enggak ya pakai yang itu aja.
Kalau kue buatan emak gimana, Be?
Kok kita kagak kebagian?
Ya gue makan sendiri.
Kalau ada ya mau.
Beli sendiri.
Orang si Uy sering beliin gua.
Gue juga sering dibeliin sama si Surti kue.
Kalau si Tisna suka beliin lo kue kagak?
Kenapa ini terjadi ngomongin anak cucu?
Lu sih, Rod. Ah.
Bukan bantuin gue mikir.
Kenapa gue yang mikir?
Kan yang demen lo.
Pakai ini.
Aja, Pa.
Baju ini juga kan bagus.
Udah kumal begini.
Masih bagus ini loh.
Nanti Mama telepon Bobby sama Babe.
Aja atuh, Pur.
Kita mesti siap-siap, Tis.
Siap siap apa, Pur?
Buat saya mah nggak ngaruh.
Mau harga daging naik kek.
Turun kek, tetep kek, gak ngaruh.
Belagu amat lu, Tis, Tis.
Siapa yang belagu, Pur?
Itu tadi bilang mau harga daging sapi naik, mau turun, buat saya nggak ngaruh.
Bukan bos Pur.
Sama siapa aja?
Ya udah, gue pulang sekarang ya.
Mau ke mana?
Atuh. Pulang.

Sini aja ngabuburit.
Mantu gua ngajak foto sekeluarga di studio.
Yaudah, gue pulang ya.
Tukang ojeknya siapa, Mas?
Itu motornya satu.
Berarti Mas yang narik.
Bilang dong dari tadi.
Ngapain lu di mari?
Mak lu kagak nyariin lu?
Kagak telepon dia.
Iya, foto keluarga.
gue habis beli sirup sama korma

Mas.
Ini berapa?
Gak tahu, Mbak.
Emangnya bukan jualan?
Saya tukang ojek, Mbak.
Iya, saya tukang ojek.
Motornya lagi dipinjam sama yang jualan koran itu.
kalau yang ini berapa